Rumah warga di Ciracas, Jakarta Timur ambruk dan nyaris menimpa penghuni rumah.
Rumah tersebut roboh saat hujan deras.
Sebuah rumah di kawasan Gudang Air, Kecamatan Ciracas, Jakarta Timur ambruk 3 April.
Rumah tersebut roboh diduga karena fondasi rumah yang tergerus air hujan.
Beruntung penghuni rumah dengan sigap menyelamatkan diri dengan menggendong kedua anaknya keluar dari dalam rumah.
Untuk sementara, kini penghuni rumah terpaksa tinggal menumpang di rumah tetangga.